Dan langsung saja kami bergabung dengan produser Rangga Umara dari Lamongan, Jawa Timur.
Selamat sore Rangga, bagaimana tanggapan nelayan terkait larangan penggunaan cantrang?
Ya, selamat sore. Saat ini saya berada di Kampung Nelayan Pantai Brondong, Lamongan.
Ini adalah kampung nelayan terbesar, salah satunya kampung nelayan terbesar yang ada di Lamongan.
Suasana di sini sekarang sepi, tidak ada aktivitas lain sama sekali.
Karena hampir semua nelayan dari sekitar 2.500 nelayan yang ada di pantai atau perkampungan nelayan Brondong ini.
Sudah ikut ke Jakarta semua sejak kemarin untuk bergabung dengan nelayan-nelayan lagi lain dari seluruh Indonesia.
Untuk berdemonstrasi menuntut pencabutan pelarangan penggunaan cantrang oleh para nelayan.
Sekarang ini tidak ada aktivitas sama sekali, bahkan juga kapal-kapal tidak beroperasi, memilih bersandar.
TPI juga tidak beroperasi karena memang tidak ada aktivitas apa-apa.
diarahkan untuk beraktivitas
Selama para nelayan dari kota ataupun dari kampung nelayan ini untuk semuanya berangkat ke Jakarta untuk mengikuti demonstrasi itu.
Nah, saya bertanya dengan beberapa orang nelayan, mereka mengatakan bahwa sungguhnya pelarangan cantrang itu adalah hal yang sangat jahat begitu bagi mereka.
Karena mereka sudah bertahan di sini selama bergenerasi, selama beberapa generasi, dan yang bisa mereka lakukan selama ini adalah menggunakan cantrang.
Sebagai alat tangkap ikan.
Mereka hampir semuanya, sekitar 90% bahkan semuanya adalah pengguna cantrang.
Tidak hanya dari pemilik kapal atau nelayan dengan kapasitas kapal sebanyak 30 gross ton saja.
Tetapi juga di bawahnya 20 atau 10 groston juga ikut menggunakan cantrang.
Tentunya dengan ukuran cantrang yang lebih kecil.
Nah, mungkin dalam beberapa hari ini kita sering begitu menerima informasi tentang apa itu cantrang.
Dan mengapa kemudian cantrang di

Kementerian Perikanan dan Kelautan sebagai alat tangkap yang merugikan.
Bisa menghabisi ekosistem laut, menangkap bibit-bibit ikan, anak-anak ikan, sampai juga merusak terumbu karang.
Nah, saya akan jelaskan di sini ada cantrang. Inilah yang namanya cantrang.
Cantrang ini adalah semacam jaring yang dibuat jumbo begitu.
Di sini adalah bagian mulut cantrang dan ini akan memanjang sampai ke ujung sana. Nah, biasanya cantrang yang dimiliki
Para nelayan di Brondong ini panjangnya tidak lebih dari 80 meter.
Khusus untuk cantrang ini adalah cantrang yang biasa digunakan oleh para nelayan di Brondong dengan ukuran 50 meter.
Jadi jika misalnya Kementerian Kelautan Perikanan mengatakan bahwa ada cantrang yang di atas 150 meter,
Untuk di Brondong ini para nelayan membantah karena mereka paling maksimal hanya 80 meter saja.
Nah, yang membedakan kemudian cantrang dengan troll atau pukat harimau yang sudah dilarang oleh pemerintah sejak tahun
Salah satunya adalah ini, mata jaring yang di mana kalau cantrang ini dari awal, dari mulutnya, ini sudah berukuran berdiameter sekitar 5 cm hingga panjang mencapai 10 cm.
Ini yang membedakan cantrang dengan pukat harimau, di mana mata jaring pukat harimau ini seluruhannya kecil, bahkan mungkin hanya sekitar 3 sampai 5 cm saja dari mulai mulut sampai ke bagian ujung.
Bagian ujung sendiri dalam artinya adalah sebuah kantong.

Yang kemudian bisa menjerat ikan lebih banyak.
Nah, ini kemudian yang dibantah oleh para nelayan pengguna cantrang bahwa sesungguhnya dengan pemakaian ini tidak merusak lingkungan, sehingga mereka memutuskan untuk meminta penghapusan ataupun pencabutan dari larangan penggunaan cantrang yang termaktub dalam keputusan Menteri nomor 5 tahun 2015 yang melarang penggunaan cantrang.
Oke baik, terima kasih Rangga Umara.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di sana. Selamat sore.
Edo, apakah pertemuan antara Presiden Jokowi dan perwakilan nelayan sudah digelar?
Jika sudah selesai, apa hasilnya?
Ya, Punce, saya tidak bisa mendengar dengan jelas apa yang Anda tadi tanyakan.
Namun di tengah atau saat demonstrasi dari nelayan masih berlangsung di depan Istana Merdeka seperti yang ada di belakang saya.
Tadi Presiden Joko Widodo secara resmi sudah menerima perwakilan dari nelayan.
Yang ada di demonstrasi di depan ini kurang lebih ada 9 atau 8 orang perwakilan tadi yang masuk ke dalam Istana Merdeka.
Dan didampingi dengan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Belum jelas apa yang akan dibedah dalam pertemuan antara perwakilan nelayan dengan Menteri Susi Pujiastuti itu sendiri.
Namun secara tidak langsung atau secara umum ini jelas membicarakan masalah cantrang atau alat penangkapan ikan.
Yang tengah dipermasalahkan oleh para nelayan yang ada di depan sini.
Mereka menuntut agar penggunaan cantrang ini juga tidak dilarang oleh pemerintah.
Karena menganggap tadi disampaikan beberapa hal, ada kajian yang disampaikan tadi oleh beberapa nelayan.
Bahwa cantrang yang digunakan oleh beberapa nelayan yang ada di Indonesia ini sebenarnya secara kajian sudah memenuhi standar ramah lingkungan.
Begitu. Kita masih akan menantikan apakah akan ada jumpa pers baik dari Menteri Kelautan.
Dan Perikanan Susi Pujiastuti dan Presiden Joko Widodo setelah pertemuan ini.
Namun secara langsung mungkin Punca dapat saya sampaikan ada akan jalan tengah atau win-win solution yang akan diambil oleh Presiden Joko Widodo.
Susi Pujiastuti dan perwakilan nelayan terkait dengan permasalahan cantrang ini.
Di mana memang pada pertengahan tahun 2017 kemarin Presiden sempat menyampaikan kepada Susi Pudjiastuti.
Agar Susi Pudjiastuti fokus untuk melayani para nelayan atau mendengarkan aspirasi dari nelayan.
Ini juga termasuk dengan perpanjangan masa.
Sosialisasi untuk penggunaan cantrang itu sendiri, di mana memasuki akhir masa sosialisasi.
Memang demonstrasi ini berlangsung agar para nelayan tetap menginginkan untuk bisa menggunakan cantrang dalam proses penangkapan ikan di perairan yang ada di Indonesia.
Sementara demikian Punca, kita nantikan saja nanti usai pertemuan yang biasanya berlangsung kurang lebih selama 1 jam.
Akan ada keterangan pers yang nantinya akan disampaikan oleh perwakilan dari nelayan ataupun Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti.
Kita harapkan saja solusi yang terbaik untuk kedua belah pihak, untuk pemerintah.
Dan juga untuk para nelayan akan tercipta pada pertemuan sore ini.